Puting beliung menerjang kawasan pergudangan di Kampung Pabuaran,
Kecamatan Grogol, Kota Cilegon, Banten, Jumat siang.
Kuatnya putaran angin membuat sejumlah atap seng beterbangan ke udara.
Selain gudang, sedikitnya 5 rumah warga juga rusak akibat hantaman angin.
Satu warga dilaporkan tertimpa genteng rumah.
Nggak tahu orang pas ibunya pas kayak gini, jadi nggak tahu.
Enggak sih luka, Mak, cuma sakit.
Benjol gitu ya?
Kalau selain rumah ya nggak ada untuk sementara, ya paling ini aja pohon ini.
Nimpa ke tadi pagar ini.
Hingga saat ini petugas BPBD Kota Cilegon dibantu warga.
Masih melakukan pembersihan terhadap lokasi yang diterjang angin puting beliung.
Adi Mazda, Cilegon.